Harusnya kalau saya lihat flow-nya, flow apa namanya DTKS itu adalah warga mendaftarkan diri kepada RT atau RW setempat untuk dimasukkan dalam DTKS gitu kan.
Jadi warga harus masuk ke meminta kepada RT, kemudian dari RT ke lurah atau ke kepala desa kalau di desa ya. Setelah itu baru ke kecamatan.
Setelah kecamatan baru ke bupati atau wali kota.
Artinya wali kota dan bupati harus tahu tentang data-data yang kira-kira akan masuk ke dalam DTKS. Itu melalui dinas sosial.
Flow-nya begitu. Setelah itu wali kota, bupati memberikan informasi ini kepada gubernur, pass through kepada pemerintah pusat, kementerian.
Artinya alurnya flow-nya seperti itu.
Jadi kan ada yang lucu gitu kan.
Dari sini kita bisa melihat berarti ada kesalahan sistem dan kesalahan manusianya, kira-kira begitu.
Dari sisi kami tidak pernah mengusulkan.
Terus nama tersebut kan turun ya.
Monggo Pak Dinar, sini Pak Dinar.
Turun dengan nama Pak Muhammad Jumadi.
Itu nama itu dari pusat.
Langkah kami apa? Jadi mekanismenya.
Sebenarnya setiap data yang datang dari Kementerian Sosial, kami verbal, Pak.
Kami verbal dan nama Pak Jumadi itu sudah kami coret.
Termasuk yang menerima bansos.